Ya, Indra dan juga pemirsa, kasus aborsi meski dilarang ternyata sulit dihapuskan.
Hukuman yang berat juga seharusnya diberikan kepada para tersangka ya.
Untuk memberikan efek jera ya, Desi.
Tidak hanya sang dokter aborsi, namun pelaku aborsi juga harus mendapat ganjaran.
Berikut beberapa kasus aborsi yang sempat menggemparkan masyarakat.
Mei 2011, Polda Sulawesi Utara menemukan potongan tubuh bayi di sebuah halaman.
Yang dijadikan taman bunga sebuah klinik bersalin di Manado.
Klinik ini diduga telah melakukan praktek aborsi selama bertahun-tahun.
Ratusan bayi dan janin terkubur di sini.
Polisi pun menetapkan dokter pemilik klinik sebagai tersangka.
Kasus ini terkuak karena laporan sopir pribadi sang dokter kepada polisi.
Sang sopir mengaku telah menguburkan jasad 20 janin sejak 2007.
Tersangka EM adalah dokter umum, bukan dokter spesialis kandungan.
Maret 2012, polisi menyegel rumah mewah.
Di Jalan Gatot Subroto, Cilacap, Jawa Tengah.
Aksi polisi berawal dari pengaduan masyarakat yang curiga akan kegiatan di klinik ini.
Polisi yang menggerebek tempat praktik dokter berinisial RD.
Menemukan 14 potongan janin di dalam septic tank.
8 orang menjadi tersangka.
2 perawat di klinik, dan 5 lainnya adalah pelaku aborsi.
Lihat gua, lihat gua. Lihat gua.
Februari 2016, aparat keamanan menggerebek.
Dua klinik aborsi ilegal di kawasan Cikini Menteng, Jakarta Pusat.
Masing-masing berlokasi di Jalan Cimandiri dan di Jalan Cisadane.
Penggerebekan berawal dari adanya laporan ramainya tawaran aborsi via internet.
Tercatat ada 9 situs yang menawarkan jasa aborsi.
Selain tidak berizin, kedua klinik menggunakan tenaga medis gadungan.
Bahkan polisi menemukan satu tenaga medis yang hanya tamatan SMP.
Dari penggerebekan ini,

Mereka diganjar hukuman 10 tahun penjara atas pelanggaran pasal berlapis.
Ratih Wardani, CNN Indonesia.